Katanya kebelet, kok lama, Bang?
Tadi abang sekalian nyetor.
Tunggu sini bentar ya.
Jak, main PS yuk.
Ih, kalau nyebrang hati-hati dong, lihat-lihat.
Masih sakit yang?
Emang yang kemarin abang pijitin kagak berasa?
Malah tambah sakit, Bang.
Yaudah dah, ke dokter aja yuk.

Barusan Bang Harun SMS, katanya mau pergi.
Mau pergi ke mana lagi dia?
Dia masih menghubungi wanita itu?
Yang sabar ya, Mbak Isah.
Mbak Surti, saya duluan ya.
Makasih ya, Bang.
Tis, tanding bola yuk.
Enggak, Pur. Saya udah gak kuat lari.
Di PS, Tis, bukannya main bola beneran.
Oh, main game.
Yaelah, orang cuman pencet-pencet.
Ayo Tis, satu game aja.
Yang menang dapat apa?
Yang kalah dicoretin pakai bedak biar seru.
Tapi ajarin saya ya main PS-nya.
Emangnya mau main di mana, Pur?
Saya pergi sekarang ya.
Ayo pamit pergi dulu ya.
Wah.

Iya, lagi penuh, Bang. Tunggu aja ya, Bang.
Ayo.
Bun Bun kenapa sih?
Berapa kali I jelasin?
Tuduhan Bun Bun itu.

Gak mungkin main sama perempuan lain.
Mama nggak main, tapi nggak.
memang gak main
Itu juga Ae sudah jelasin.
Sama Bun Bun.
Mbak Nisa itu klien I.
Kalau Bun Bun nggak percaya,
Ya udah kalau gitu Bun Bun ikut Ai Ai sekarang.
Itu mau ke Samsat.
Bun Bun bukan nggak mau, tapi takut ganggu.
Bun Bun kenapa sih nggak percaya sama AI?
Bun Bun udah gak cinta sama Ai Ai.
Yang udah gak sayang itu Ai, bukan Bun Bun.
Terserah Bun Bun. Ayo udah ditungguin orang.
Lo mau pakai tim apa, Tis?
Ya nggak ada lah, ini adanya tim-tim Eropa.
Apa tuh, Pur?
Ah, emu aja lah.
Gue udah milih MU.
Enggak, Pur. Saya sukanya MU, ada David Beckhamnya.
David Beckham udah nggak di MU.
Pokoknya saya sukanya setan merah MU.
Udah gue Barca aja deh.
Nih, ini untuk nendang, ini buat ngoper.
Ini tackling, terus ini buat maju.
Nambah kecepatan ini.
Lu yang merah, gue yang kuning.
Kira mak lu. Lu balik. Iya, Kong. Bob, bikinin gua kopi dah.
Elah, bikin kopi aja kagak bisa.
Tinggal masukin air aja ke dalam kopi.
Apa yang sakit, sehat begini.
Oh ya udah, masuk.
Bang tunggu sini aja ya.
Ya, Abang temenin Tati.